Dan selanjutnya kita akan juga langsung ngobrol-ngobrol nih dengan sosiolog UI, ada Desi Indira Yasmin.
Mbak Desi, selamat malam.
Baik, Mbak Desi, para pelajar yang demo di DPR dan DPRD kemarin cukup menyita perhatian publik tentunya.
Masa ini tergerak dalam jumlah yang cukup besar dan terorganisir di berbagai daerah lewat pesan berantai begitu.
Bagaimana Anda melihat fenomena ini?
Ya, sebenarnya untuk gerakan sosial, untuk membangun gerakan atau apa ya namanya memberitakan concern gitu kan.
Menyampaikan concern itu hal yang sah sah saja dan wajar.
Tapi perlu dilihat bahwa sebenarnya untuk melakukan gerakan sosial atau bahkan menyampaikan aspirasi itu kan ada beberapa bentuk.
Ada yang memang itu murni.
Atau organik, memang kita mengetahui problemnya.
Kemudian memang punya aspirasi dan solusi.
Ada yang ikut-ikutan.
Motivasinya kan banyak macam-macam.
Ada yang ikut-ikutan.
Kemudian ada yang memang menyukai keramaiannya.
Kemudian kalau untuk anak muda itu biasanya gerakan-gerakan seperti ini menunjukkan eksistensinya.
Keterlibatannya, tapi mungkin jangan-jangan isinya nggak tahu.
Terus kemudian ada juga yang memang bentuknya bisnis gitu.
Ada juga yang ideologis gitu.
Nah, itu yang perlu dicermati sebenarnya, diwaspadai oleh kita semua, termasuk para pemuda atau pelajar yang terlibat dalam gerakan-gerakan seperti ini.
Nah, itu yang sebenarnya harus hati-hati dan dikritisi gitu oleh kita sendiri, diri kita sendiri juga.
Mana kita bagian dari kelompok yang mana gitu.
Apa kita memang menyuarakan aspirasi?
Atau kita memang punya perjuangan ideologis.
Atau ini masalah bisnis gitu.
Dan hati-hati sekali untuk gerakan-gerakan seperti ini sangat rentan praktek-praktek provokasi.
Disusupi begitu ya?
Sangat rentan untuk disusupi oleh pihak-pihak tidak bertanggung jawab begitu, Mbak Desi.
Ada oknum-oknum yang memang mempunyai visi misi yang lain, tujuan yang lain, motivasi yang lain.
Untuk menggunakan gerakan-gerakan seperti ini.
Justru oleh karena itu, kalaupun kita punya aspirasi untuk melakukan gerakan, kita harus sadar betul bahaya itu.
Bukan berarti kita tidak bisa melakukan gerakan, tapi kita harus sadar betul potensi provokasi ini.
Dan yang kedua adalah pastinya hati-hati dengan perilaku kerumunan gitu.
Karena kalau sudah terlibat dalam gerakan sosial yang sifatnya turun akhirnya dari ajakan di sosial media.
Lalu turun ke jalan.
Maka itu menjadi peristiwa kerumunan dan rentan sekali perilaku kolektif gitu.
Momen-momen ini yang sebenarnya sangat dimanfaatkan oleh provokasi.
Provokator dan masuknya provokasi gitu dalam gerakan-gerakan itu.
Jadi norma dan nilainya bisa berubah sesuai definisi situasi yang ada pada saat itu di lapangan.
Nah, itu yang membahayakan.
Kita tidak tahu betul sebenarnya apa.
Peran kita dalam mengikuti gerakan-gerakan seperti ini gitu.
Mbak Desi, kita juga tahu bahwa secara usia pun mereka ini belum cukup matang.
Mungkin tadi Mbak Desi juga bilang ada yang ikut-ikutan.
Ada yang memang bukan karena ideologi.
Karena jiwa kekompakan teman-temannya ingin ikut eksis begitu, kebersamaan yang tinggi begitu.
Mereka juga melakukan tindakan anarkis bahkan untuk merusak fasilitas umum.
Menurut Mbak Desi, ini mereka ini melihat contoh yang pernah mereka lihat.
Memang ini tindakan kolektif yang serta-merta langsung mereka lakukan saja begitu di lapangan?
Pertama-tama perlu diwaspadai provokasi di dalam tadi ya.
Peristiwa kerumunan itu tadi.
Ketika kita sudah berada dalam, sudah di jalan.
Sudah melakukan marching-marching.
Kemudian sudah menyuarakan aspirasi.
Itu satu orang aja teriak hal yang lain.
Kita semua akan terbangkitkan solidaritasnya untuk setuju pada hal itu.
Jadi itu secara psikologi sosial pada saat kejadian itu juga salah satu hal yang bisa merubah arah perjuangan dan arah gerakan.
Pada saat di situ.
Kedua juga sebenarnya itu tadi.
Kalau misalnya kita perlu lihat anak-anak.
Apakah misalnya siswa SMA itu sudah cukup dewasa?
Sudah cukup mampu untuk bisa menganalisis situasi.
Atau ini cuman gerakan yang ikut-ikutan tadi.
Jadi sebenarnya itu yang penting.
Dan kalau misalnya itu kan harusnya ada pengorganisasian yang jelas.
Gitu kan. Dari sekolah juga harus bisa memantau kegiatan-kegiatan anak-anak siswa-siswa ini gitu.
Demikian juga mahasiswa.
Mahasiswa kan sebenarnya juga tidak bekerja sendiri saja.
Tapi ada koordinasi, ada apa namanya sebenarnya.
Ada mentoring juga.
Ada pengawasan juga.
Jadi itu yang sebenarnya tanggung jawab kita juga sih.
Baik sekolah ataupun civil society organization.
Atau pihak-pihak terkait.
Untuk terus mendampingi mereka yang ingin melakukan gerakan seperti ini.
Kalau dilepas begitu saja.
Ya akan jadi liar.
Kontrol sosialnya ada di tangan kita semua nih sebetulnya.
Tapi Mbak Desi, kalau kita berbicara terkait dengan anak-anak di usia remaja ini.
Kemarin ada anak SMP juga bahkan.
Tapi kita tahu fenomena bahwa remaja dan juga gadget ataupun sosial media ini kan seperti apa ya?
Baju sama kancing begitu tidak terpisahkan.
Berarti kan peran sosmed ini tuh sangat vital dengan proses perkembangan mereka, Mbak Desi.
Ya betul sekali.
Karena memang paling mudah saat ini untuk membangun solidaritas dan membuat gerakan itu lewat sosial media gitu.
Karena itu cepat.
Kemudian apa namanya menunjukkan kebersamaan gitu kan.
Langsung kalau semuanya banyak yang like ya pasti akan wah normanya adalah itu benar gitu kan.
Jadi itu yang sebenarnya juga dimanfaatkan.
Salah satu strategi untuk membangun gerakan ya pasti sosial media itu memang efektif.
Nah, tapi juga rentan terhadap tadi isu-isu palsu atau berita atau informasi yang hoax gitu atau provokasi.

Kesadaran terhadap hal itulah yang sebenarnya penting untuk ditanamkan pada siswa-siswi atau remaja.
Bagaimana literasinya itu diperbaiki dalam hal mengevaluasi informasi yang dia dapatkan gitu.
Ajakan-ajakan yang dia peroleh dari sosial media itu perlu jangan begitu aja langsung diterima, tapi perlu dievaluasi.
Kedua juga ada masalah ketika usia remaja ikut kegiatan ini.
Kalau dia belum sadar betul terhadap pengetahuannya masih kurang gitu ya.
Mudah-mudahan sih saya berharap sebenarnya nggak ada hubungannya sih antara SMA tidak punya pengetahuan terhadap isunya gitu. Betul.
Sebaiknya kaum muda paham betul terhadap isu-isu yang sedang dibicarakan di masyarakat.
Nah, yang penting itu sebenarnya diskusi-diskusi yang isunya daripada turun ke jalannya sebenarnya gitu.
Turun ke jalannya ujungnya anarkis, itu yang membahayakan gitu.
Karena itu akhirnya menunjukkan ketidakbertanggungjawaban ya.
Karena kalau anarkis kan merusak fasilitas-fasilitas umum dan sebenarnya mengganggu, bukan saja mengganggu diri mereka, keamanan diri mereka.
Tapi justru juga mengganggu ketertiban umum gitu.
Kepentingan-kepentingan warga biasa lainnya.
Jadi itu yang harus menjadi responsibility juga dari semua gerakan yang.
Gerakan sosial yang muncul.
Plus satu lagi mungkin kontrol sosialnya.
Demo lah.
Oke, mungkin plus satu lagi kontrol sosialnya ada di tangan kita semua, civil society ataupun siapa pun orang yang lebih dewasa yang berada di sekitar mereka.
karena mungkin mereka masih butuh untuk diarahkan ya mbak desi ya
Perlu didampingi lah.
Untuk hal-hal seperti ini.
Kan kita sedang juga berproses untuk berdemokrasi.
Jadi sebenarnya demokrasi yang benar tuh seperti apa, yang tepat seperti apa.
Bagaimana cara kita menyuarakan aspirasi?
Dan kritik juga sebenarnya kejadian ini kan kritik juga terhadap.
Kita sebagai satu negara bagaimana menciptakan sistem demokrasi yang baik ya.
Artinya udah mulai ada kebutuhan untuk ada penyaluran formal bagi warga biasa untuk memberikan.
Aspirasinya, benar sekali.
Didengarkan.
Dan responsif.
Mekanismenya seperti apa.
Nah, itu yang sebenarnya catatan yang penting sebenarnya.
Supaya tidak semuanya diselesaikan di jalan gitu.
Oke, baik Mbak Desi.
Banyak mekanisme lain.
Karena kalau udah di jalan motivasinya jadi sangat beragam, Mbak.
Anak-anak remaja kita malah jadi korbannya nanti.
Mbak Desi Indira Yasmin, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Connected.